Kapolri Jenderal Polisi Idam Aziz kembali meminta masyarakat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan COVID-19.
Kapolri juga menegaskan kepatuhan terhadap protokol kesehatan ini demi kepentingan seluruh warga negara.
Selain memberikan himbauan, Kapolri juga mengingatkan jika pihaknya telah mengeluarkan dua maklumat terkait protokol kesehatan pada 19 Maret 2020 dan 21 September 2020.
Hal ini secara khusus diungkapkan Kapolri Jenderal Idham Azis terkait banyaknya laporan keresahan masyarakat akibat kerumunan yang terjadi beberapa waktu yang lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat.
Terjadinya beberapa kerumunan massa tanpa protokol kesehatan menimbulkan keresahan di tengah-tengah masyarakat.
Seperti yang disampaikan oleh warga maupun beberapa organisasi masyarakat.
Melalui berbagai media.
Rekan-rekan sekalian, hanya dengan disiplin dalam mematuhi protokol kesehatan, maka kita akan terhindar dari pandemi COVID-19.